Musim libur akhir tahun telah tiba, artinya kepadatan lalu lintas berpindah keluar kota.
Arus lalu lintas menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat mengular sejauh 8 km di ruas tol Jagorawi menuju Ciawi, Simpang Gadog, dan Megamendung.
Sejak Sabtu pagi, arus lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat sudah dijejali kendaraan.
Dari pantauan kamera drone TMC Polres Bogor, ribuan kendaraan wisata dari Jakarta sudah menumpuk di ruas tol Jagorawi menuju pintu tol Ciawi.
Antrean mengular sejauh 8 km hingga Megamendung.
Laju pengendara tersendat selama berjam-jam lantaran harus melintas bergantian.
Selain lonjakan arus wisata, kemacetan di awal musim liburan ini disebabkan pertemuan arus di sejumlah titik persimpangan.
Serta penyempitan lajur di lokasi proyek pelebaran Jalan Gadog.
di lokasi pembangunan jalan gadok
Jembatan Gadog ini arus kendaraan terpaksa melintas bergantian karena terhalang pembatas proyek.
Untuk mengurai kemacetan, Satlantas Polres Bogor merekayasa arus satu arah atau one way lebih awal.
Hills ini bentar lagi. Liburan. Liburan. Sama siapa? Sama keluarga. Lalu lintasnya gimana, Pak? Aduh, alhamdulillah. Ini macet mulai dari Ciawi. Iya. Tadi kejebak udah dari... Udah masuk, pas masuk sini. Udah berapa lama tadi kejebak? Udah 1 jam, 1 jam lebih. Lebih dekat kemari sih dibandingkan ke yang lain gitu.
Tapi lalu lintasnya gimana?
Lalu lintas ya terkadang macet, terkadang enggak ya.
Kita namanya di jalan kan kita nggak tahu.